Dan kafe-kafe yang dulu berjajar di Pantai Talise Palu sudah berubah menjadi hamparan tanah setelah gempa dan tsunami 28 September 2000.
Aktivitas ekonomi di sepanjang pantai Talise pun tak lagi padat seperti dulu.
Hanya beberapa tenda penjual makanan dan minuman yang masih berdiri.
Pembangunan dan rekonstruksi harus dimulai lagi untuk menghidupkan aktivitas ekonomi.
Jika mengacu pada instruksi Presiden nomor 10 tahun 2018 tentang percepatan rehabilitasi dan rekonstruksi pasca bencana.
Gempa bumi dan tsunami di Sulawesi Tengah, pesisir pantai Teluk Palu dan Donggala masuk ke dalam zona terlarang.
Artinya, tidak boleh ada pembangunan kembali untuk aktivitas ekonomi dan permukiman penduduk sejauh 100 hingga 200 meter dari bibir pantai.
Pemerintah setempat masih melakukan kajian untuk mematangkan rencana revisi tata ruang wilayah RT RW.
Di Sulawesi Tengah.
Nanti akan diatur secara rinci di dalam rencana detail tata ruang yang sudah saya sebutkan tadi.
Tentunya berdasarkan yang pertama peta ZRB yang kita sudah evaluasi dengan melakukan studi lebih dalam lagi ya.
Beberapa pemilik usaha di Pantai Talise telah berpindah ke tempat baru yang lebih aman.
Saya menemui Emma, salah satu pelaku industri kecil menengah yang tempat usahanya hancur diterjang tsunami.
Bu, ini berarti ini lokasi.
Ibu dulu berjualan, ini tepatnya di sini, Bu.
Iya, di sini.
Berarti dulu ini di mana, Bu, tempat produksi coklatnya?
Kalau untuk khusus produksi coklat kita itu di lantai 2.
Kalau di sini memang dapur, ini dapur. Berarti ini apa? Dulunya.
Ini bekas dapur untuk kafe saya.
Terus di situ ada rumah tinggal.
Sudah tidak ada lagi tersisa sisa kamar mandi.
Terus ruang produksi kita itu di lantai
Dua di atas sana. Kebetulan tempat usahanya di sini.
Tempat usahanya di sini.
Iya, di sini.
Tempat orang makan gitu, di teras sana juga. Iya.
Tempat produksinya di lantai 2 sana, Mbak.
Oh, tempat produksi langsung di sana.
Ini sudah hancur seperti ini, Bu.
Kalau ngeliat bangunannya ini bolong ya.
Iya, sudah habis. Itu kan dapur. Bolong, Tsunami.
Hancur semua, berarti Ibu saat ini usahanya bagaimana?
Saat ini kita sudah pindah ke daerah yang lebih tinggi.
Oke, berarti ini sudah tidak akan lagi ya, Bu?
Karena ini kan masuk zona merah.
Berarti karena masuk zona merah dan Ibu juga sudah sampai trauma ya, Bu?
Sudah ngomong.
Berada di dekat tempat seperti ini.
Oke, boleh mungkin kita bisa berkunjung ke sana, Ibu.
Itu lokasi baru untuk yang coklat ya Bu ya.
Pasca tsunami, Emma memindahkan usahanya ke dataran yang lebih tinggi di wilayah Kota Palu.
Meski dengan ruang yang lebih terbatas, Emma mencoba kembali bangkit.
Setelah pasca gempa itu kita sempat off.
Selama 3
Mengingat peralatan kami itu kan banyak yang hilang.
Terus ada beberapa item alat yang belum sempat dievakuasi.
Begitu 3 bulan kemudian kita mulai produksi itu di pertengahan Januari 2019.
Jadi ada sekitar berapa bulan kami sama sekali tidak melakukan kegiatan usaha sama sekali.
Selain kendalanya di peralatan juga kita tidak punya tenaga kerja.
Karena memang di pasca gempa itu agak sulit untuk mencari tenaga kerja.
Di samping itu pula kami tidak punya tempat untuk produksi.
Jadi kita pelan-pelan daripada harus menunggu dan menunggu.
Jadi kami produksinya sekarang di teras ini.
Usaha Emma dapat menjadi contoh bagi pelaku industri lain.
Emma memilih jalan yang lebih aman dan menghindari risiko.
Dengan tidak membuka usaha di tempat yang masuk dalam zona rawan bencana.
Dan saya juga berharap kepada pelaku usaha yang terdampak bencana seperti saya.
Saya harap bisa bangkit lagi agar tidak berpangku tangan. Vinanda Rahma, Devi Fitriani, Palu, Sulawesi Tengah.